Tadinya dia maksa banget pengen ke Jakarta.
Jakarta. Cuman saya bilang nggak usah lah, biar saya aja yang jaga Catherine sambil nunggu dia sembuh. Ya gini aja, Mbak.
Kalau Pak Angga telepon Mbak lagi, tolong sampein aja Mbak. Pak Angga nggak perlu khawatir lagi soal keadaan Catherine.
Mama nemenin Keisha karena Keisha sedang butuh ditemani.
Tapi kenapa aku nggak diajak juga?
Kan aku bisa main sama Dede Keisha.
Aku kan udah lama gak ketemu Dede Keisha.
Kan aku kangen juga.
Ya, Oma ngerti sih.
Tapi sekarang yang bisa kamu lakukan, Rena, adalah.
Jangan lupa untuk doain mama kamu supaya cepat pulih, ya.
Aku gak mau mama tambah sakit.
Iya, Bu Bos.
Mir, saya minta kamu untuk jaga Reina sama Askara dulu ya.
Karena sepertinya saya dan Andin akan lama pulangnya.
Kami mau nemenin Keisha dulu sama Pak Chandra.
Ya, siap Bu Bos.
Pokoknya tenang aja.
Rena sama Askara aman kok.
Nanti kalau saya butuh bantuan pasti saya panggil Boim sama Uya.
Yaudah, good kalau begitu.
Terima kasih banyak.
Mirna ya.
Udah kalau gitu saya tutup ya.
Itu Keisha ya.
Itu Keisha bukan?
Kan mama sebentar lagi bebas.
Setelah itu kan kita bisa hidup bersama.
Seperti keluarga seutuhnya.
Kenapa gak sabar sih nungguin Mama?
Bagaimana hancurnya perasaan Anda, Ibu.
Tidak ada kata-kata penghibur.
Untuk kehilangan yang sangat menyakitkan ini.
Tolong cari jalan alternatif ya. Ini.
Kayaknya rame banget.
Takutnya kita terlalu lama sampainya nanti.
Ya Allah, anakku.
Hanya dengan mendengar suaranya saja.
Hati hamba sudah sangat hancur.
Pasti jenazah itu nasibnya tidak seperti Keisha.
Dan pada akhirnya bisa menemuinya lagi.
Di saat kematiannya.
Itu pun dengan pengawalan yang ketat.
Kalian sudah sampai?
Pas udah dekat buat sampai ke sini.
Ya, nanti saya sampaikan ke Pak Nino ya.
Untuk mobil jenazahnya.
Sudah mau sampai ke rumah duka belum?
Sudah mau tiba ke rumah duka ya?
Baik, terima kasih.
Mobil jenazah sudah mau sampai, Pak.
Alangkah baiknya kita tunggu di depan.
Mama tunggu di sini ya.
Mama rasanya gak kuat hadapin ini.
Gak sanggup.
Dan Catherine juga harus saya tungguin.
Nanti kalau sempet saya nyusul ke sana ya.
Sepertinya keluarga Pak Nino pun.
Akan paham dengan kondisi seperti ini.
Yaudah kalau gitu saya.
Permisi ya, Pak.
Apa Pak Angga udah tahu dengan kondisinya?
Udah tahu keren.
Dan rupanya Angga juga dirawat.
Di rumah sakit Surabaya karena.
Terus gimana keadaannya sekarang?
Lukanya nggak parah dan sekarang juga dalam pemulihan.
Tadinya dia maksa banget pengen ke Jakarta.
Cuman saya bilang nggak usah lah, biar saya aja yang jaga Catherine.
Sambil nunggu dia sembuh.
Kalau Pak Angga telepon Mbak lagi.
Tolong sampein aja, Mbak.
Pak Angga nggak perlu khawatir lagi.
Mbak sedang nggak bisa.
Saya juga bisa kok buat jagain Catherine.
Ya, dia pasti paham kalau soal itu, Ren.
Lagian kan dia pasti tahu.
Segalanya tentang kamu sama Catherine.
Dan tadi dia juga sempat bilang sama saya.
Sama Catherine itu memang seharusnya ditakdirkan bersama.
Ya udah kalau gitu saya.
Tapi aku juga gak yakin.
Badan ini rasanya lunglai.
Seperti gak punya tulang.
jangan lupa like share dan subscribe ya